Skenario Sambo terbongkar. Satu bulan sejak kasus penembakan Brigadir Yosua terjadi, tim
Khusus bentukan Kapolri Jenderal Listyo Sigit mengungkap kronologi sebenarnya dalam kasus
Ini. Saat mengumumkan Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka, Kapolri mengungkapkan tidak ada baku
Tembak seperti yang diungkap selama ini. Berdasarkan penyelidikan tim khusus yang terjadi pada Jumat.
Sore 8 Juli di rumah Irjen Ferdy Sambo di Duren 3 Jakarta Selatan adalah penembakan. Untuk membuat.
Seolah-olah telah terjadi tembak-menembak, Saudara FS melakukan penembakan dengan senjata.
Milik saudara J ke dinding.
Berkali-kali untuk membuat kesan seolah telah terjadi tembak-menembak.
Polisi saat ini telah menetapkan 4 orang tersangka, yakni dua ajudan Sambo, Bharada E.
Bripka RR, asisten rumah tangga KM, dan Irjen Ferdy Sambo. Polisi juga mengungkap peran masing-masing.
Baradae melakukan penembakan, Bripka RR membantu dan menyaksikan, ARTKM membantu dan menyaksikan.
Sementara Ferdy Sambo menyuruh menembak dan membuat skenario baku tembak. Berdasarkan hasil
Pemeriksaan keempat tersangka, menurut perannya masing-masing, penyidik menerapkan pasal 345.
Subsidiar pasal 338 junto pasal 55 56 KUHP dengan ancaman maksimal hukuman mati, penjara seumur hidup.
Atau penjara selama-lamanya 20 tahun.
Ketua Tim Khusus Kasus Brigadir Yosua yang juga Irwasum Polri, Komjen Agung Budi Marioto mengatakan,
Pengungkapan kasus ini mengalami kesulitan karena tindakan tidak profesional sejumlah polisi. Sejauh
Ini dari 56 polisi yang diperiksa, 31 polisi melanggar kode etik, 21 di antaranya berasal dari
Divisi Propam Polri. Dari Bareskrim Polri ada dua personil, satu Pamen, berpangkat Pamen, dan satu Pama.
Di Propam Polri ada 21 personil, perwira tinggi 3, perwira menengah 8.
Perwira pertama 4 personil, Bintara 4, dan Tamtama 2 personil. Selama ini motif baku
Tembak berdasarkan skenario Sambo adalah dipicu pelecehan yang dialami istrinya. Sementara Menko
Polhukam Mahfud MD pada Selasa malam mengungkap motif sebenarnya sensitif diungkap ke publik dan
Hanya boleh didengar oleh orang dewasa. Sekarang telurnya itu udah pecah dulu. Itu yang kita apresiasi.
Dari Polri. Soal motif biar nanti dikonstruksi hukumnya, karena itu sensitif, mungkin hanya boleh.
Didengar oleh orang-orang dewasa. Sejauh ini, polisi belum mengungkap motif pasti usai skenario Sambo.
Terbongkar. Kapolri Listyo mengatakan saat ini polisi masih melakukan pendalaman. Tim Liputan CNN Indonesia.